Ini buat dia.
Dia pasti suka.
Mau nyogok nih ceritanya.
Kenapa sih kamu senyum-senyum?
Bahan-bahan yang udah diambil dari Tante Siska harus udah dibayar dulu dong, Al.
Alma ke mana sih? Ih.
Iya nih, aku juga mesen kue sama dia.
Oke, Jason.
Kamu yang paling depan itu.
Pas, pas. Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Ini nih yang gold ini, tapi aku harus.
Sini, sini aku bantuin.
Bantuin.
Siapa lagi ya tadi ya?
terus punya aku yang mana
Yang Salsabila punya yang paling yang hijau yang depan ini.
Nah, yang hijau ini.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Terus apa lagi sih?
Ini dua, yang itu sama yang ini.
1, 2, 3, 4, 5.
Apa?
Ya? Ah, ini dua, ini dua, ini.
Dua lagi kan.
Pesanan aku mana?
Udah kok tadi pagi kayaknya. አዎ።
Kok tulisannya buat Alia sih?
Sebuah tali.
Aduh, Alma.
Kok punya aku salah sih?
Gimana sih, kok beda pesenannya?
Wah, kok pesenannya beda sih?
Enggak kok tadi udah.
Ah, gimana?
Terus pesanan gue mana?
Pesanan kamu ada.
Aduh, Alma.
Kok punya aku salah sih?
Gimana sih, kok beda pesenannya?
Terus pesanan gue mana?
Pesanan kamu ada.
Mama tuh seneng banget kamu bikin kue.
Kamu terus-terusan pakai uang saku kamu.
Sampai habis buat eksperimen.
Tapi Alma seneng kok, Ma.
Benar kata Mama.
Ternyata jualan coklat itu gak semudah yang Alma bayangin.
Pulang bareng aku aja yuk.
Sejak kapan mau bantuin Alma?
Kayaknya bukan urusan lo deh, gue mau bantuin siapa aja.
Ya udah, sekarang biar Alma yang mutusin.
Aku ada urusan sama Meryl.
Gak apa-apa.
Suka-suka gue dong mulut-mulut gue.
Masalah buat.
Udah.
Mama tuh bener-bener tega banget sih.
Katanya dia gak suka sama Marel.
Tapi apa kenyataannya?
Tas, dengerin aku dulu ya.
Itu semua salah pengertian.
Aku nggak sengaja.
Iya, beneran, Tas.
Sumpah aku gak sengaja.
Terus kamu gak sengaja juga pulang bareng Marel?
Udahlah, gak usah nangis.
Kayak anak bayi aja sih.
Udah gede tuh, lihat badannya udah gede.
Semua teman Alma marah, Kak.
Coklatnya salah semua.
Salah warna, salah bentuk, salah kirim.
Ya udahlah, nggak usah dipikirin.
Eh, mereka juga belum bayar kan?
Udah santai aja.
Tasya lagi marah sama aku.
Yang sabar ya.
masih ada yang mau ngomong
Sebelumnya kakak minta maaf nih.
Bukannya nggak ngertiin perasaan kamu.
Cuma coklat yang di kulkas boleh kakak ambil ya?
Kakak suka ya sama Tasya?
Dia tuh anaknya baik.
Dan ini kakak mau ke rumahnya.
Kalau ditolak gimana?
Slow, santai.
Ada kesempatan kedua.
Ya udah ambil aja.
Sini buat dia.
Dia pasti suka.
Mau nyogok nih ceritanya.
Kenapa sih kamu senyum-senyum?
Bahan-bahan yang udah diambil dari Tante Siska.
Harus udah dibayar dulu dong, Al.
Enggak kok tadi.
Gua nih. Ah, gimana?
Para ngembaliin coklatnya, mah.
Harusnya yang mesen itu.
Dia bayar dulu.
Alma gak tahu, Ma.
Tapi kamu tetap harus bertanggung jawab ya.
Semua udah kecewa sama Alma, termasuk Mama.
Ma, Mama udah sempat bilang ke Alma soal tagihan Siska.
Kasian dia, baru aja mulai bisnis, udah kena masalah.
Mama juga kasihan, Pa.
Tapi biar bagaimanapun Alma itu harus belajar di bisnis.
Karena akan banyak hal dan masalah yang akan dihadapin.
Ya dia harus belajar.
Iya sih, Papa tahu maksud Mama tuh baik.
Ya, Alma itu dia harus bertanggung jawab.
Biar dia bisa lebih hati-hati.
Ada apa, Rel?
Kamu keluar ya. Aku punya hadiah nih buat kamu.
Aku lagi di depan rumah.
Depan rumah aku.
Ya udah, kamu cepetan keluar ya. Bersinar, bintang pun terus berpijar awan. Teduhkan langkahmu, taman hati pun terbuka. Bermainlah kau di sana rindu, memeluk senyummu di sana. Alma.
Perasaan Tasya. Tasya? Maksud kamu?
Jadi ini bukan dari kamu?
Kamu dapet ide dari mana sih?
Itu dari aku buat kamu.
Jadi orang itu yang jujur.